Sudah tidak perlu repot-repot lagi dari Yogyakarta kemudian menggunakan bus ataupun mobil begitu untuk menuju Purbalingga.
Karena Presiden Joko Widodo pada Senin siang kemarin telah meresmikan pembangunan Bandara Jenderal Besar Sudirman di Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Direncanakan pembangunan bandara ini rampung akhir 2019.
Bandara Panglima Jenderal Besar Sudirman di Desa Wirasaba, Kecamatan Bukateja, Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah, resmi menjadi bandara komersial.
Senin siang Presiden Joko Widodo meresmikan pengembangan Bandara Panglima Jenderal Besar Sudirman.
Pembangunan bandara khususnya perluasan landasan pacu ini akan dilakukan dalam dua tahap.
Tahap pertama memperpanjang runway menjadi 1.600 meter dari panjang saat ini 850 meter.
Tahap kedua, perluasan landasan pacu akan menjadi 2.500 meter.
Bandara ini akan dilengkapi terminal seluas 3.000 meter persegi yang bisa menampung sekitar 300.000 penumpang dalam satu tahun.
Pembangunan bandara ini direncanakan rampung pada 2019 mendatang.
Jawa Tengah bagian selatan dan barat ini tidak ada bandara yang memadai untuk masyarakat.
Oleh sebab itu, hari ini sudah dimulai.
Pembangunan Bandara Jenderal Besar Sudirman di Kabupaten Purbalingga seluas 115 hektar.
Dan kita harapkan nanti untuk tahapan pertama, runway akan sepanjang
1.600 meter.
Tahapan kedua nantinya 2.500.

Bandara ini diharapkan bisa memberikan manfaat tidak hanya Purbalingga tapi juga wilayah sekitarnya.
Keberadaan bandara ini bisa memunculkan titik ekonomi baru karena di Purbalingga ada industri bulu mata palsu yang menyerap 60.000 tenaga kerja.
Juga investasi lain bisa dikembangkan dengan cepat.